Prop, mau dong hadirkan Pangeran Arab ke sini.
Gimana ya caranya ngundang Pangeran Arab ke sini ya?
Aduh iyalah, siapa coba yang gak mau lihat Pangeran Arab datang ke studio.
kamu mau pangeran arab ya
Ada pangeran Arab di sini.
Kok kamu jauh-jauh sih?
Nyari pangeran Arab ke mana-mana, ini aja nih.
Jenggotnya udah pas.
Udah ada. Tuh.
Masih inget nggak ya pakainya?
Saya lupa lagi loh cara pakai.
Oh, jangan salah nanti pakai peniti jadi hijab lagi.
Kalau nggak salah gini deh pertama tuh.
Jadi Prabu mau keffiyehnya yang super nih buat saya.
Udah kayak orang Arab.
Jenggotnya kan udah ada kan?
Oke, coba coba coba pakai aksen-aksen Arabnya.
Biar saya tuh percaya kalau ini tuh pangeran Arab.
Selamat datang ya di studio Good Morning.
Biarkan saya berhalusinasi sebentar.
Fungsinya oke ya buat menutupi kepala dari matahari kan.
Kalau di Indonesia udah mulai.
Kalau Indonesia tuh udah mulai jadi mode-mode fashion ya.
Gimana? Saya sudah bisa memenuhi hasrat kamu?
hasrat kamu kan
Untuk ketemu Pangeran Arab.
Ya keinginan lah Prap.
Namanya juga usaha ya.
Break dulu ya.